Tahu apa yang mau dibicarakan, tentu ijtima itu tuh, tapi juga ijtima itu kadang-kadang ya tergantung siapa yang hadir.
Kalau yang hadir tentu ada kelompok-kelompok yang tertentu, tentu isinya lain lagi.
Kalau ulama NU, Muhammadiyah, jadi tergantung anu masing-masing lah. Ya.
Tapi kita harapkan ijtima itu betul-betul berdasarkan pedoman atau Al-Quran dan hadisnya.
Jadi ada dasar hukumnya.
Sementara itu calon wakil presiden Sandiaga Uno memastikan dirinya tidak akan hadir dalam acara Ijtima Ulama Jilid ketiga.
Yang akan dilaksanakan di Sentul pada 1 Mei esok.
Sandi menyatakan ia telah berbagi tugas dengan Prabowo Subianto untuk tetap fokus mengawal perkembangan rekapitulasi data.
Pengumpulan berkas C1 di beberapa lokasi di Sumatera Barat.
Saya belum terima undangan, tapi saya sudah berkoordinasi.
Sama Pak Prabowo karena saya bertugas di Sumatera Barat besok.
Jadi saya akan meninjau beberapa lokasi PPK di Sumatera Barat.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.